Ketua Majelis Dewan Syuro PKS Salim Segaf Al-Jufri mengatakan pihaknya akan membentuk koalisi tiga partai untuk Pilpres 2024.
PKS kini berupaya memunculkan kader internal untuk mengisi posisi calon wakil presiden.
Hal itu disampaikan Salim Segaf Al-Jufri di sela-sela acara di Semarang Kamis siang.
Salim Segaf menjelaskan saat ini pihaknya terus menjalin komunikasi dengan sejumlah partai untuk membentuk koalisi di Pilpres 2024.
Antara lain dengan Partai Nasdem, PKB, dan Demokrat.
Menurut Salim, koalisi nanti idealnya terdiri dari tiga partai.
Sementara soal calon presiden yang diusung, Salim Segaf mengatakan Anies Baswedan merupakan salah satu nominasinya.
Itu kelihatannya dia juga masuk nominasi. Ya, tapi yang lain-lain juga ada, pimpinan-pimpinan partai yang lain juga.
Bahkan kita masih mengusahakan upaya-upaya bagaimana agar PKS.
Juga kadernya juga muncul, apakah sebagai wapresnya itu mesti ada usaha ke sana.